Zulkifli, Gatot adalah salah satu tokoh yang diperhitungkan untuk maju di Pilpres 2019. Pertemuan antara Zulkifli Hasan dengan Gatot Nurmantyo digelar tertutup di ruangan Ketua MPR lantai 9 Gedung Nusantara 3. Zulkifli mengaku mengundang Gatot untuk mendengar gagasannya memimpin Indonesia apabila maju sebagai calon presiden.
Zulkifli menegaskan PAN belum memutuskan mendukung siapa pun sebagai capres.
Namun Zulkifli mengisyaratkan akan mendengar gagasan dan visi Gatot baru memutuskan dalam Rakernas apakah mantan Panglima TNI ini layak diusung sebagai calon presiden.
Ya, Pak Gatot kan orang penting.
Salah satu juga yang digadang-gadang untuk capres.
Oleh karena itu yang pertama tentu kita ingin dengar pikiran-pikirannya yang pertama.
Yang kedua, saya ingin mengajak sebagai tokoh Pak Gatot bersama-sama dengan yang lain ya.
Untuk sungguh-sungguh juga di tahun politik ini ya, menyerukan.
Selanjutnya sudah ada korespondensi Indonesia Rifana Pratiwi di gedung MPR DPR Jakarta.
Selamat siang, Rifana.
Rifana, sebenarnya apa saja yang dibahas dalam pertemuan antara Gatot dan juga Ketua Umum PAN ini?
Apakah memang dalam pembicaraan ini juga berarti akan muncul poros ketiga atau poros alternatif dalam Pilpres mendatang?
Ya, selamat siang Alfian.
3 bulan menjelang pendaftaran capres dan juga cawapres konstelasi politik.
Di tanah air ini masih cair dan juga dinamis.
Dan hari ini Ketua Umum Partai Amanat Nasional sekaligus Ketua MPR Zulkifli Hasan mengundang mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo.
Untuk menggelar pertemuan tertutup di ruangannya di lantai 9 gedung DPR MPR.
Dan tadi pertemuan digelar selama kurang lebih 20 menit secara tertutup dan juga tadi didampingi oleh Sekjen PAN Edi Suparno.
Dan sebelum acara pertemuan tadi berlangsung, kami menanyakan juga kepada Zulkifli Hasan apa sebetulnya motif.
Dan juga tujuannya mengundang Gatot Nurmantio.
Tadi Zulkifli Hasan mengatakan bahwa Gatot ini merupakan salah satu tokoh yang masuk dalam top survei, elektabilitasnya cukup mumpuni.
Ataupun cukup tinggi untuk bisa menjadi pendamping ataupun penantang dari Presiden Jokowi yang akan maju pada periode kedua pemilu Presiden 2019.
Oleh sebab itulah memang PAN tengah menjajaki kemungkinan ataupun mendengar gagasan-gagasan yang disampaikan oleh Gatot Nurmantyo.
Tentang Indonesia ataupun visi misinya.
Jika nanti diberikan tiket oleh PAN, namun Zulkifli Hasan tampaknya belum mau terburu-buru untuk memutuskan.
Bahwa PAN akan memberikan tiket untuk maju pilpres kepada Gatot Nurmantyo.
Karena memang selain hari ini bertemu dengan Gatot Nurmantyo, rencananya besok Zulkifli Hasan akan menggelar pertemuan.
Dengan salah satu politisi Partai Demokrat, mantan Gubernur NTB yakni Tuan Guru Bajang.
Kemudian nanti pada hari Jumat akan ada pertemuan juga dengan Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa yakni Muhaimin Iskandar.
Tadi kami menanyakan.
Sebetulnya kepada Sekjen PAN Edi Suparno, apa sebetulnya motif dengan menggelar pertemuan-pertemuan dengan tokoh-tokoh politik.
Yang masuk ke dalam top survei untuk capres dan memang ini merupakan window shopping.
Ataupun PAN tengah melihat ataupun menjajaki kemungkinan-kemungkinan siapa tokoh-tokoh alternatif.
Yang bisa diajukan untuk menjadi penantang dari Presiden Jokowi pada Pilpres dua ribu.
Namun PAN sekali lagi mengisyaratkan bahwa dukungan baru akan resmi disampaikan nanti pada Rakernas.
Yang akan digelar pada sesudah Lebaran.
Di Bandung. Itulah di situ keputusannya apakah PAN akan mendukung Presiden Jokowi ataupun mendukung Ketua Umum Gerindra yakni Prabowo Subianto.
Ataupun memunculkan poros ketiga.
Tadi kami menanyakan sebetulnya seberapa serius PAN ini menggagas poros ketiga.
Dan tadi Sekjen PAN ataupun Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan bahwa semua penjajakan koalisi ini masih terus dilakukan.
Di mana PAN akan terus berkomunikasi dengan partai partai koalisi pendukung Jokowi.
Dan juga partai partai koalisi pendukung Prabowo.
Seperti kita tahu bahwa PAN juga tengah berupaya untuk menjalin komunikasi dengan Partai Demokrat.
Akan ada pertemuan antara Zulkifli Hasan dengan Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan tadi kami sebetulnya menanyakan kepada Gatot Nurmantyo sesudah pertemuan apa isi pembicaraan dari Gatot Nurmantyo.
Dengan Zulkifli Hasan selama 20 menit.
Tadi Gatot Nurmantyo mengatakan ia sebagai warga negara ingin bertemu dengan Zulkifli Hasan sebagai ketua MPR.
Ingin menyampaikan kekhawatirannya bahwa apa yang terjadi di Pilgub DKI jangan sampai terjadi.
Nanti pada Pilkada serentak 2018 pada tanggal 27 Juni dan juga pada Pilpres serentak tahun 2019.
Di mana akan ada perpecahan ataupun masyarakat ini menjadi terbelah menjadi beberapa kubu.
Dan tadi Gatot juga masih optimis bahwa dirinya akan mendapatkan tiket dari partai politik untuk bisa maju pada kontestasi Pilpres 2019.
Namun Gatot sekali lagi menegaskan ia memiliki chemistry dengan PAN.
Namun Gatot belum mau menyampaikan secara gamblang.
Apakah ia sudah cocok dengan PAN, karena menurut Gatot ia masih terus menjajaki komunikasi.
Dan juga menjajaki koalisi dengan partai partai lain.
Ia akan bertemu dengan Susilo Bambang Yudhoyono dan dia sudah bertemu dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Dan juga Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Namun sekali lagi bahwa Gatot siap jika nanti akhirnya diberikan tiket oleh partai mana pun yang akan mendukungnya pada Pilpres dua ribu sembilan belas.
Baik, terima kasih Rifana Pratiwi langsung dari gedung DPR MPR Jakarta.